2 bulan terakhir dari 300 pasang per hari kini mencapai 500 pasang per hari, bahkan hingga 1000 pasang per hari.
Tentu kalau dalam komunikasi politik itu kadangkala bukan hanya pesan yang penting gitu.
Baik Pak Wamen, kami tambahkan terkait tata kelola dari WAS ini.
Usut punya usut, ternyata saya salah berpijak.
Seperti apa nih Pak kerjasama yang tepat untuk mengatasi hal ini?